Terima kasih Anda masih bersama kami.
Permasalahan Meikarta yang tidak kunjung selesai kembali memasuki babak baru.
Setelah menggelar rapat dengar pendapat bersama dengan manajemen Lippo dan Meikarta.
Komisi 6 DPR berkunjung langsung ke Meikarta.
Di sisi lain, hingga kini masih banyak konsumen yang menjerit tidak mendapatkan unit.
Padahal cicilan terus berjalan dan konsumen juga menuntut pengembalian uang.
Dan untuk membahasnya, kami sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan anggota Komisi 6 DPR RI, Andre Rosiade.
Sebelum kita melanjutkan perbincangan ya terkait Meikarta,
Kami juga sudah berusaha ya Bang Andre menghubungi pihak manajemen Lippo dan juga Meikarta.
Namun hingga kini masih belum memberikan respon.
Langsung saja kita ke topik utama kita hari ini, Bang Andre.
Bang Andre, Anda terlihat emosional saat rapat dengar pendapat bersama dengan manajemen Meikarta.
Apa yang terjadi? Apakah pihak manajemen Meikarta ini tidak
Ya, begini Mbak Menggi.
Kita kan dari awal bulan Januari sudah menerima perwakilan dari teman-teman komunitas.
Yang membeli apartemen di Meikarta.
Mereka melaporkan dan menyampaikan penderitaan mereka.
Ya, mereka sudah membeli tahun 2017, dijanjikan tahun 2019.
Tapi faktanya sampai sekarang belum ada.
Mereka menerima unit.
Lalu mereka berjuang, ada yang minta refund.
Lalu ada yang minta percepatan, dijanji ganti unit.
Tapi barangnya juga belum.
Ganti unit dengan nambah uang ya, lalu barangnya juga belum.
Akhirnya mereka melakukan demonstrasi.
Nah, demonstrasi itu berujung terhadap gugatan hukum kepada teman-teman.
Yang bergabung dalam perkumpulan komunitas.
Peduli Meikarta ini.
Orang, mereka digugat 56 miliar.
Ini yang jadi apa namanya dalam tanda kutip ya.
Kemarahan dari teman-teman di DPR.
Bahwa ada tindak kezoliman yang luar biasa.
Orang menuntut haknya, kenapa mereka digugat?
Gugatan 56 miliar ya.
Jadi 56 miliar itu jauh lebih besar daripada unit apartemen 103.
Yang kedua adalah ada ancaman.
Dugaan ancaman di mana akan ada sita terhadap harta bergerak.
Dan harta tidak bergerak para orang yang digugat ini.
Para korban Meikarta ini menurut saya.
Kalau itu terjadi, ini bentuk kezoliman yang luar biasa dari oligarki.
Nah, di sinilah peran DPR, Dewan Perwakilan Rakyat.
Sekali lagi, Dewan Perwakilan Rakyat yang ditugaskan oleh rakyat.
Dan dipilih oleh rakyat.
Untuk mengadvokasi kepentingan rakyat.
Nah, di sinilah peran kami di DPR untuk melakukan advokasi.
Dan itu yang kami lakukan di DPR, di Komisi A.
Dan alhamdulillah apa yang berujung satu.
Ya, pihak Lipo yang melalui MSU pengembang Meikarta.
Untuk mencabut gugatan kepada masyarakat.
Seperti itu Mbak Megi.
Lalu kami hari Selasa yang lalu itu Senin.
Selasa yang lalu kami.
Melakukan kunjungan kerja ke Meikarta langsung ya.
Dipimpin oleh Pak Sufmi Dasko Ahmad.
Sufmi Dasko Ahmad, Wakil Ketua DPR RI ya.
Di mana kunjungan kerja ini terdiri dari teman-teman dari Komisi 3.
Komisi 5, Komisi 6, dan juga Komisi 11.
Dari berbagai fraksi yang ada di DPR.
Untuk kembali menegaskan sikap DPR dan menuntut janji janji Lippo.
Dalam pertemuan di Mekarta, dalam kunjungan kerja kami.
Yang kita sepakati ada beberapa hal.
Yang pertama, gugatan itu dicabut.
Tadi yang saya sampaikan, hasil rapat Komisi 6 gugatan dicabut.
Kemarin kita tegaskan lagi dalam kunjungan kerja hari Selasa.
Dan nanti Komisi 3 DPR RI akan mengawal dan memastikan bahwa gugatan pencabutan itu.
Akan ditetapkan dalam pengadilan di Jakarta Barat.
Itu akan dikawal oleh Komisi 3.
Yang kedua adalah tuntutan dari teman-teman komunitas peduli Meikarta itu.
Yang 131 orang yang bergabung dalam komunitas ini.
Kumpulan komunitas ini akan dipenuhi oleh pihak Meikarta.
Apa saja tuntutannya?
Pertama, ada yang ingin percepatan untuk mendapatkan unit.
Akan segera dalam satu bulan ini akan unitnya akan didapatkan.
Yang kedua, bagi teman-teman yang ingin dapat pengembalian uang.
Pengembalian uang ini akan didapatkan dengan cara konsumen menitip jual kepada manajemen Meikarta.
Dan insya Allah dalam satu bulan paling lama uang yang mereka inginkan akan didapatkan melalui mekanisme titip jual.
Yang ketiga, tentu kami meminta Meikarta untuk memastikan belasan ribu lain untuk dilayani.
Dan dikomunikasikan dengan baik dan lebih manusiawi.
Jangan sampai orang menanyakan hak malah ditawarkan relokasi.
Orang menanyakan hak malah diputar-putar.
Ini kita akan kontrol dan kita kawal betul. DPR akan hadir untuk itu.
Seperti itu Mbak Megi.
Jadi itu yang akan kita lakukan, kita kawal terus dalam satu bulan ini.
Dan terus kita akan kawal, pastikan bahwa belasan ribu orang pembeli dan konsumen Meikarta itu betul-betul mendapatkan haknya.
Seperti itu Mbak Megi.
Baik, Bang Andri, ini sangat menarik sekali kita bahas lebih lanjut di poin kedua tadi Anda menyebut.
Jika konsumen ingin mendapatkan refund, bisa titip jual ke manajemen Meikarta.
Dan dalam satu bulan dijanjikan untuk dikembalikan uangnya.
Apabila dalam satu bulan tersebut tidak terjual apartemennya, apa yang akan terjadi?
Dan bagaimana DPR akan mengawal proses ini?
Begini Mbak Megi.
Jadi aspirasi 131 orang dari perkumpulan.
Komunitas Peduli Konsumen Mekarta ini kan dijanjikan dalam satu bulan dieksekusi.
Ini yang menjadi highlight dari DPR untuk menguji komitmen dari pengembang Meikarta.
Ya kalau memang tidak dipenuhi, kita kan sudah ada mekanisme RDPU ya.
Kita sudah di Komisi 6 sendiri dalam kesimpulan RDPU hari Senin yang lalu.
Kita sudah bunyikan akan mengundang di bulan Maret ini.
Di pertengahan Maret, karena tanggal 16 nanti, ya, 16 hari ini.
Kalau nggak salah 16 hari ini DPR akan masuk sidang paripurna untuk reses.
Sehingga penutupan masa sidang hari ini.
Dan akan dibuka kembali sidang DPR.
Masa sidang akan dimulai di pertengahan Maret.
Nah, Komisi 6 sudah menjanjikan akan mengundang yang namanya.
Saudara John Riady, CEO dari PT Lippo Karawaci Tbk.
Jadi kalau nggak komit, kita akan panggil, kita kuliti.
Ya, teman-teman juga ada wacana untuk pansus.
Kalau pansus dari hulu ke hilir kita kuliti.
Mulai dari soal PKPU yang kami anggap dan kami duga itu kong kali kong.
Mulai dari melakukan penipuan-penipuan di berbagai hal yang lain.
Itu sudah kita list dan kita data. Nah, komen kita sikat. Sederhana kok, Mbak.
Baik, Bang Andre, dari pandangan Anda sebenarnya.
Karena gini prinsipnya. Ini prinsipnya.
Ini pembelajaran bagi para developer, pembelajaran bagi para konglomerasi.
Pembelajaran bagi para oligarki bahwa DPR hadir.
Anda macam-macam sama rakyat, kami sikat. Itu simpulannya.
Jadi tolong penuhi saja janjinya gitu.
Baik, Bang Andre. Kalau misalnya kita lihat.
Meikarta dari hampir 10 tahun begitu ya, sudah dicicil dan apartemennya sampai saat ini.
Masih belum ada serah terima dengan konsumen.
Sebenarnya apa masalah fundamental dari pandangan Anda?
Ya, masalah fundamentalis komitmen yang tidak dilaksanakan oleh pengembang.
Pengembang berjanji di tahun 2019 untuk diserah terimakan. Gitu.
Lalu ya tiba-tiba nggak ada ujungnya, tiba-tiba PKPU dan PKPU memutuskan.
Dan yang menariknya Mbak Megi, ya ini menarik ya.
Kalau nagih Meikarta itu ya, kalau ada lagi nagih itu SMS bisa masuk, WA bisa masuk.
Email bisa masuk, telepon pun bisa masuk kepada para konsumen.
Konsumen nggak menerima WA, SMS.
Nah, katanya ada pengumuman koran saja.
Nah, ini luar biasa.
Seharusnya kan ini saya pengalaman PKPU Garuda ya Mbak.
Di Komisi 6 mengawal PKPU Garuda.
Itu pihak manajemen Garuda memastikan seluruh pihak yang terkait di Garuda itu dihubungi.
Dihubungi, diajak ketemu satu-satu.
Mulai dari vendor yang besar sampai vendor UMKM.
Itulah komitmennya pemerintah, komitmennya Garuda untuk menyelesaikan di PKPU.
Kita dapat laporan.
Nah, beda dengan yang ini nih, gitu loh.
Hanya dengan beralasan pengumuman di koran.
Seperti itu, Mbak Megi.
Jadi menurut saya.
Sebenarnya ya pemerintah yang harus bertanggung jawab.
Apalagi ya ada pejabat tinggi negara yang waktu launching hadir di situ.
Ke mana aja tuh pejabat tinggi negara itu?
Seharusnya berbicara itu pejabat tinggi negara itu.
Jangan diem diem aja.
Ya, baik Bang Andre, ini menarik.
Karena dia hadir loh pas launching.
Pejabat tinggi negara itu.
Masih ingat Bang Andre siapa saja yang hadir sewaktu
Cnn bisa putar tuh.
Siapa pejabat tinggi negara itu.
Yang hadir tuh.
Jangan takut-takut itu.
Bang Andre, apakah Anda juga ingat siapa saja yang hadir? CNN putar juga.
Sewaktu launching, Bang Andre?
Nggak berani CNN.
Berarti dari mulut saya.
Yang hadir pertama yang namanya ya James Riyadi.
Bapaknya John Riyadi.
Lalu yang kedua yang hadir ada pejabat negara.
Namanya Luhut Binsar Panjaitan.
Mana Pak Luhut?
Seharusnya Pak Luhut ikut bertanggung jawab.
Bicara, panggil itu.
Di hadapan Komisi 6 DPR, PT Lippo Cikarang Tbk selaku induk pengembang. Itu penting loh.
itu penting loh
Dan berjanji akan menyerahkan 18.000 unit apartemen hingga tahun 2000.
Apakah 2027 ini adalah tahun yang tepat?
Atau menurut Anda bagaimana?
Saat ini adalah 2023, jadi harus menunggu 4 tahun lagi.
Jadi gini Mbak Megi.
Sebentar, saya udah catat nih.
Itu adalah keputusan yang keluar dari homologasi di PKPU.
Jadi ada mulai 2022 sampai 2027 diserahkan secara bertahap.
Jadi dia ngakunya nih 2022 4.800.
Lalu kami datang dong kemarin.
Ternyata dianggap 3.000 unit itu punyanya yang Orange County.
Itu di Mekarta.
Seharusnya Anda nggak masukin Orange County.
Nah, itu satu.
Yang kedua, di 2023 mereka janji akan 2.200 unit.
Sisanya di 2000.
Itu yang mereka sampaikan kepada kami.
Kita akan terus melakukan pengawalan, Mbak.
Dan tapi yang menarik.
Di luar kasus Mekarta ini ternyata banyak kasus-kasus serupa.
Jadi banyak sekali DM DM yang masuk kepada saya di medsos ya.
Bahwa ada pengaduan-pengaduan yang mirip-mirip seperti Meikarta ini.
Saya bilang silahkan bersurat di Komisi 6.
Kita akan gendakan.
Dan kita sisir satu per satu.
Nah, ini juga salah satu poin ya.
Bagaimana ke depan pemerintah harus memperkuat undang-undang perlindungan konsumen.
Ini juga jadi catatan.
Ini harusnya jadi pintu masuk oleh pemerintah untuk memperkuat undang-undang perlindungan konsumen.
Karena segini, Mbak.
Kita itu, pemerintah ini punya kepanjangan tangan yang namanya.
Badan Perlindungan Konsumen Negara BPKN.
Tapi terlihat antara ada dan tidak ada.
Terlihat antara hidup dan mati.
Terlihat antara diperlukan atau tidak.
Terlihat dirasakan atau tidak.
Itu yang terjadi.
Masih mending, mohon maaf ya, LSM seperti YLBHI menurut saya.
Daripada BPKN yang ada di pemerintah.
Ini PR juga.
Seperti itu, Mbak Mei.
Baik, semoga DPR dan juga pemerintah terus mengawal kasus ini.
Dan semoga semua pihak juga mendapatkan mediasi yang adil.
Kalau DPR pasti mengawal.
Harapan kita yang ikut launching juga hadir.
Baik, terima kasih Bang Andre ikut launching.
Cukup bertanggung jawab juga ya ikut launching itu Mbak Megi gitu.
Baik, sudah Kami tampung pendapat Anda. Oke, terima kasih.
Terima kasih Bang Andre sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi.